Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet Kemayoran, Jakarta siaga menghadapi lonjakan kasus positif COVID-19 dan terus bertambahnya kasus varian Omicron.
Hal ini disampaikan Koordinator Humas RSDC Wisma Atlet Kemayoran, Kolonel Kesehatan Dr. Mintoro Sumego, dalam keterangan pers pada Rabu sore kemarin.
Menurutnya saat ini Wisma Atlet Kemayoran didukung 1.040 petugas.
Mereka terdiri dari dokter spesialis, dokter umum, psikolog, perawat, hingga petugas gabungan dan juga relawan.
Sebagian upaya antisipasi, Wisma Atlet telah berkoordinasi dengan Kementerian Kesehatan untuk menambah sumber daya manusia jika kasus terus meningkat.
Menurutnya dengan kondisi saat ini, tenaga medis, peralatan medis, dan obat-obatan serta tabung oksigen dinilai masih cukup hingga 4 bulan ke depan.
Bahwa kita tetap men-standby-kan personil kesehatan yang ada, yang pertama itu.
Yang kedua, kita standby-kan alat-alat medis yang ada, baik itu obat-obatan, coverall, maupun oksigen.
Semuanya kita siapkan dan oksigen ini kita cukup persediaannya sampai obat-obatan dan oksigen kita cukup persediaannya sampai 4 bulan ke depan.